Ya, apa dibalik makna serta filosofi dari Sontoloyo yang diucapkan oleh Presiden Joko Widodo? Kami akan bertanya lebih dalam kepada budayawan Prie GS yang saat ini sudah bergabung lewat sambungan telepon dari Semarang, Jawa Tengah.
Selamat malam Mas Pri, mohon maaf mengganggu waktunya sebelumnya.
Oke, Fani, terima kasih.
Langsung saya ingin bertanya sih kalau misalnya dari kacamata Mas Pri terkait dengan makna Sontoloyo itu apa sih?
Kata-kata ini kan bukan kata-kata yang berasal dari KBBI, terus kemudian biasanya digunakan untuk orang-orang yang akrab atau bahkan sebenarnya orang yang ingin mengatai orang lain.
Gimana kalau menurut dari kacamata Mas Pri?
Iya, itu kata yang sebetulnya agak karikatural ya, Van.
Ya. Jadi karikatural itu marah belum, tetapi jengkel sudah.
Oke, berarti ada nada jengkel menurut.
Ada, tetapi belum sarkastik gitu.
Oke, kalau misalnya orang seperti orang Jawa ya yang bicara Sontoloyo kan termasuk kalimat kasar atau makian. Apakah ini berarti menurut Mas Pri ada bentuk makian atau mungkin kegeraman ditujukan kepada satu pihak tertentu seperti apa, Mas Pri?
Itu kalau yang ngomong Pri GS tentu menjadi soal-soal yang manis saja Sontoloyo itu.
Tetapi kalau yang ngomong presiden itu berbeda intensitasnya kan.
Apalagi di dalam konteks politik, Sontoloyo itu kemudian sudah menjadi sebuah amplifikasi situasi tertentu.
Yang bahasa ini kemudian yang kata Sontoloyo ini sudah mendapat pembobotan intensitas begitu.
Apalagi dengan pengucapan-pengucapan Pak Presiden yang full intention gitu. Oke, orang.
Oke, Fani, silakan.
Ini orang nomor satu di tingkat eksekutif ya Republik Indonesia dan mengatakan kata Sontoloyo itu di sebuah forum yang bisa ditonton kemudian juga dimaknai secara bermacam-macam oleh seluruh kalangan dari masyarakat Indonesia.
Nah, Mas Pri melihatnya kenapa Pak Presiden ini sampai mengeluarkan kata-kata katakanlah berbau seperti makian, kemudian juga ada nada kegeraman di muka umum seperti itu.
Pihak mana yang kira-kira Mas Pri
Tuju atau misalnya Mas Pri lihat ini ditujukan dari Pak Presiden?
Ya tentu saya tidak mengerti pihak mana, tetapi itu pasti pihak yang menurut Pak Presiden Sontoloyo itu tadi.
Soal siapa beliau yang dimaksud presiden ini tentu bukan spekulasi kita ya, Fani ya.
Hanya tentu publik sekarang ini kan juga sudah memiliki budaya berspekulasinya sendiri, sehingga saya kira petanya tentu publik sudah mengira.
Kira lah. Oke.
Mas Pri, sebelum ke pertanyaan terakhir ini terkait dengan makna dari kata Sontoloyo sendiri.
Kalau dari budayawan melihat kata Sontoloyo ini baik makna secara implisit maupun eksplisitnya sebenarnya apa sih, Mas?
Bapak Presiden saya kira masih terukur ya.
Ini agak berbeda dengan ketika Pak Harto saat itu mengatakan kata jeplak.
Ya, itu bobotnya sudah sangat sarkastik.
Kalau ini sebetulnya memaki belum, tetapi jengkel manis gitulah sebetulnya.
Nah, kalau saat dikatakan oleh almarhum Bapak Soeharto, ada implikasi atau ada konsekuensi tertentu.
Nah, kalau misalnya dikatakan yang sudah dikatakan sekarang oleh Presiden saat ini Joko Widodo.
Kira-kira implikasi kemudian juga konsekuensi seperti apa yang akan terjadi baik secara sosial maupun secara politik tentu saja.
Mengalami pelatihan soal kontroversi begini, saya kira baik-baik saja.
Sebagai otokritik, sebagai kritik, sebagai sebuah sentuhan-sentuhan dinamika gitu.
Saya masih menangkapnya terukur lah ini, Fani.
Baik, sekali lagi terima kasih Mas Pri atas penjelasannya terkait dengan kata.
Terima kasih sekali lagi. Selamat malam, Mas Prim.